Kompas Petang kami lanjutkan bersama saya, Cindy Permadi.
Saudara, di tengah dugaan penguntitan personel Densus 88 Polri terhadap Jampidsus Kejaksaan Agung,
Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo bertemu dengan Jaksa Agung ST Burhanuddin di Istana Negara pagi tadi.
Kapolri yang hadir bersama Panglima TNI menyalami dan merangkul Jaksa Agung.
Kapolri menunjuk sambil bercanda kepada wartawan yang menunggu sambil menyebut pada heboh.
Lalu Jaksa Agung menimpali sambil tertawa dan bilang,
Jenderal Listyo dan ST Burhanuddin berjumpa dalam acara Sistem Pemerintahan Berbasis Elektronik Summit 2022.
Dan peluncuran GovTech Indonesia yang dipimpin Presiden Joko Widodo.
Kapolri dan Jaksa Agung pun meninggalkan Istana Negara bersama duduk bersebelahan di mobil golf.
Mereka duduk bersama Menko Polhukam Hadi Tjahjanto, Panglima TNI Agus Subianto, dan Menteri Investasi Bahlil Lahadalia.
Saat kembali ditanya soal isu penguntitan Jampidsus Kejaksaan Agung oleh anggota Densus 88 Polri,
Kapolri hanya menjawab singkat, tanya sama yang nanya.
Jalannya.
Pak, gimana Pak isu yang beredar, Pak?